Berawal dari kesukaannya terhadap kesenian wayang potehi.
Seorang perajin di Tulung Agung, Jawa Timur.
Terus membuat dan mempopulerkan kesenian yang sempat dilarang pada era Orde Baru ini.
Menjelang Imlek tahun ini permintaan wayang potehi meningkat dibandingkan tahun lalu.
Kabupaten Tulung Agung, Jawa Timur dikenal memiliki kemajemukan etnis, agama, dan budaya.
Salah satunya adalah kesenian wayang potehi.
Kesenian wayang tradisional dari Tiongkok.
Salah satu pelestari kesenian wayang potehi adalah Kuato.
Sejak tahun 2010 hingga saat ini,
Ia masih setia membuat dan mempopulerkan wayang kain atau potehi.
Usaha Kuato tidak sia-sia.
Jika dulu wayang tradisional dari daratan Tiongkok ini ditinggal penggemarnya,
Kini wayang potehi mulai dikenal luas masyarakat.
Tidak hanya dipentaskan di kelenteng saja.
Namun juga digelar di pelosok pedesaan.
Wayang Potehi dibuat dari kayu waru gunung karena mudah diukir dan dibentuk menjadi berbagai tokoh pewayangan Cina.
Awalnya potongan kayu dibentuk dan diukir menggunakan alat tradisional.
Setelah itu dihaluskan, dicat warna-warni sesuai dengan karakter dan watak tokoh wayang.
Kemudian diberi baju sesuai dengan peran yang akan dimainkan.
Jelang Imlek tahun ini, permintaan wayang potehi meningkat dibanding tahun lalu.
Dari biasanya 50 wayang menjadi
Tersebut datang dari berbagai kota di Indonesia hingga mancanegara.
Seperti Taiwan, Hongkong, dan Australia.
Pesanan dibanding tahun lalu meningkat 25%.
Biasanya membuat rata-rata berapa, Pak? Sebelum ada peningkatan.
Kalau menjelang Imlek biasanya hampir 50 sampai 70.
Normal ya 50.
Ini meningkat.
Paling banyak pesanan tokoh apa, Pak?
Tokoh yang paling sering dipesan grup Sunggokong CS.
Wayang potehi karya Kuwato ini dijual dengan harga variatif antara 750.000 hingga jutaan rupiah.
Tergantung tingkat kerumitan dan aksesoris wayang.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.